Lembaga Survei Indonesia Rabu siang melakukan jumpa pers mengenai isu partai di tahun politik berdasarkan survei LSI.
Ada tiga besar partai papan atas dalam pemilu 2019 mendatang.
Ketiganya adalah partai yang memperoleh dukungan di atas 10%.
Survei dilakukan di 34 provinsi dari tanggal 7 hingga 14 Januari 2017.
Ada 1.200 responden yang dipilih berdasarkan multi-stage random sampling dengan margin of error plus minus 2,9%.
Partai inilah, yaitu PDIP, Golkar, dan Gerindra yang punya perolehan di angka di atas 10%.
Ini kita anggap sebagai partai papan atas karena kita klasifikasikan partai yang sekarang bisa mempunyai elektabilitas di atas 10% itu sebagai partai papan atas.
Sedangkan partai yang ada di range 4 sampai 10 itu berada di papan tengah.
Nah, tiga partai ini yang diharapkan nanti berkontestasi untuk memperoleh.
Suara terbanyak di legislatif.
Ini partai posisi klasemen sekarang.
Ini ibaratnya the big three untuk Januari 2018.
PDIP, Golkar, dan Gerindra.